Semua pasti suka biskuit. Nah, biar nggak bosen dengan biskuit yang itu-itu saja, yuk kita buat olahan biskuit untuk hidangan berbuka nanti.
Resep pertama adalah biskuit cheesecake. Tenang, gak ribet kok, gak perlu repot pakai oven.
Ini nih bahannya.
Satu bungkus biskuit, 500 ml susu, kental manis cukupnya, keju, dan 3 sendok makan tepung maizena.
Cara membuatnya, haluskan biskuit kemudian parut keju untuk memudahkan proses pembuatan cheesecake.
Siapkan panci, lalu masukkan susu cair, kental manis, dan keju, aduk hingga merata, dan masak hingga mendidih.
Ingat ya bun, apinya kecil saja.
Tambahkan tepung maizena yang telah dicairkan dengan sedikit air dan tuangkan sedikit demi sedikit.
Masak hingga mengental sambil terus diaduk.
Terakhir, siapkan wadah, masukkan biskuit dan adonan secara bergantian hingga membuat lapisan sesuai selera.
Sambil nunggu beduk, regal cheesecake-nya kita masukkan dulu ke dalam kulkas agar nanti pas buka puasa lebih seger.
Nah, sambil nungguin juga, saya mau bikin satu menu lagi.
Untuk menu kedua, ini bahan-bahannya.
Tepung beras ketan, gula halus, air, biskuit sesuai selera, meses, dan keju.
Kita akan buat mochi isi biskuit. Baik.
Haluskan dulu biskuit sebagai isian mochi.
Kemudian buat adonan mochi dengan cara mencampurkan beras ketan dan sedikit gula.
Halus dengan air, uleni hingga kalis.
Bentuk adonan seperti lempengan, masukkan isian biskuit lalu bentuk adonan menjadi bulat.
Selanjutnya, siapkan air mendidih untuk merebus adonan mochi.
Masukkan satu persatu ya dan tunggu hingga matang.
Tiriskan, kemudian balur mochi dengan topping sesuai selera.
Seperti meses, gula halus, ataupun keju.
Berbukalah dengan yang manis.
Inilah dua menu manis yang bisa Anda coba untuk berbuka puasa.
Dengan hidangan yang manis itu disarankan.
Karena bisa mengembalikan energi yang sudah kita keluarkan selama kita berpuasa tadi.
Selamat mencoba ya!
Clarissa Aradia, Imam Muhairib, Jakarta.